Ya, sejak pertama kali muncul di Jakarta pada tahun 2009 silam,
Dengan cepat merebut hati anak muda ibu kota.
Jadi sejak pertama kali muncul atau menaruh cabangnya di Indonesia.
Di Jakarta khususnya.
Sevel terus menambah jumlah gerainya.
Ini menjadi tongkrongan favorit untuk anak-anak muda.
Anak-anak gaul di kota besar seperti Jakarta.
Mungkin tapi tidak hanya anak muda saja.
Kebanyakan orang mungkin yang kalau di tanggal-tanggal tua.
Atau mungkin di masa masa kritis.
Kantung atau dompetnya hobi sekali untuk nongkrong di Sevel.
Karena jajanannya murah.
Mungkin ada di antara Anda pasti juga yang pernah mengalami ini.
Kita janjian yuk di Sevel.
Karena bisa makan-makan mungkin hanya mengeluarkan duit 10 sampai 20 ribu.
Tapi bisa nongkrong sepuasnya tanpa diusir mbak-mbaknya.
Bisa juga mungkin untuk kerjain skripsi.
Karena memang Sevel menyediakan sumber listrik tanpa dipungut biaya alias gratis.
Kita lihat, kita nostalgia yuk dengan sedikit banyak dari mungkin apa.
Saya bilang menu-menu ikonik 7-Eleven atau Sevel atau snack-snacknya lah.
Yang biasanya dipesan oleh anak gaul atau anak muda.
Zaman sekarang anak-anak hits atau anak-anak kekinian.
Yang pertama ada Slurpee.
Siapa yang nggak pernah minum Slurpee?
Dari anak kecil, orang dewasa, remaja, ini semua suka Slurpee.
Salah satu favorit saya mungkin warna biru ini adalah Bubble Glam.
Bubble gum, jadi rasanya manis, Slurpee.
Ini sih kalau saya bilang apa ya, semacam es serut.
Mungkin, tapi es serut soda.
Terus ada mungkin kayak dikasih apa ya?
Kayak sirup-sirup rasa-rasa manis tapi enak.
Harganya juga murah, ada yang small, ada yang medium, ada yang juga yang large.
Harganya kalau nggak salah dari Rp6.000 sampai belasan ribu rupiah.
Jadi nggak terlalu mahal.
Beli satu Slurpee bisa nongkrong 2 jam, 3 jam, 4 jam mungkin di Seven.
Nggak usah diusir sama mbak-mbaknya.
Kemudian selain Slurpee ada Gulp juga.
Gulp ini adalah minuman apa ya? Cola, soda, tapi dengan porsi yang agak lebih besar, big gulp gitu.
Jadi agak ekstra dari biasanya, harganya juga murah, mungkin hanya belasan ribu rupiah saja.
Oke, selain dua minuman tadi, wow, ini juga ada hotdog, ada Big Bite namanya.
Kayak hotdog, ya pastinya semacam hotdog.
Ada sosis begitu, kemudian diisi ada topping sayuran, ada sambal.
Tapi mungkin yang lebih membuat ini spesial, Big Bite ini spesial karena ada sausnya.
Ini adalah salah satu apa ya saya bilang topping lah ya, topping cheese, topping keju yang menjadi ciri khas.
Atau yang paling.
Banyak disuka orang-orang ketika ke Sevel.
Jadi untuk apa ya, nambahin topping cheese ini di setiap makanan, di setiap hotdog.
Atau juga mungkin kalau saya sih hobinya pakai cheese ini di nachos apa ya?
Sevel juga jual nacho semacam snack-snack gitu lalu ditaruh di atasnya free.
Mau sebanyak apa pun ya, ditambahin cheese-nya gratis.
Kemudian ada juga Seven Fresh, ini ada semacam apa ya, makanan lah, menu makanan.
Ada nasi, isinya ada juga banyak, ada kayak chicken katsu dan sebagainya.
Oke, kita lihat.
Ini juga nasi tenggo, harganya murah di bawah 10.000, semacam onigiri tapi hasil di dalamnya ada topping-topping kayak abon.
Salah satunya ini juga menjadi salah satu menu yang murah, yang banyak dicari.
Murah, mengenyangkan, siapa yang nggak suka pastinya.
Harganya juga pas di kantong.
Kemudian keripik kentang, beda dengan acap yang tadi.
Kalau nachos yang tadi mungkin ada di apa ya, kayak salah satu wadah gitu warna hitam.
Tapi kalau keripik kentang ini ada di kemasannya, rasanya flavornya juga macam-macam.
Mungkin salah satunya apa ya, black pepper kalau nggak salah.
Oke, ini dia kira-kira yang membuat orang-orang akan kangen dengan Sevel karena menu-menu atau snacknya yang tidak hanya murah.
Enak, mengenyangkan, tapi yang pasti bisa bikin orang tahan berlama-lama untuk duduk di Sevel.